Pengusaha pemilik sejumlah pusat perbelanjaan dan hotel di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ditangkap polisi di Bandara Sultan Hasanuddin.
Pelaku diduga mengancam seorang pedagang yang berjualan di dalam malnya dengan pistol.
Pemeriksaan secara maraton terus dilakukan terhadap Hasan Basri di Mapolres Pelabuhan Makassar, Senin malam.
Hasan diciduk polisi setelah salah satu pedagang di pusat perbelanjaan miliknya melapor ke polisi.
Tadi malam kita amankan, terus kemudian karena yang bersangkutan kita lakukan pemeriksaan.
Namun juga tadi siang kita gelar dan masih ada beberapa saksi yang harus kita dalami.
Kasus bermula saat Hendrik, seorang pedagang, memprotes sistem penempatan lapaknya di pusat perbelanjaan milik Hasan Basri.
Saya dan teman-teman ke lobi Kondotel untuk menemui Bang Hasan, owner MTC.
Jadi bukan cuma sekali ini saja, Pak ya.
Pernah sekitar tahun lalu saya diancam pistol lagi sama Bos. Ini yang kedua kalinya ini.
Sebelumnya, pengusaha sejumlah mal dan hotel di Makassar, Hasan Basri, ditangkap di Bandara Sultan Hasanuddin Minggu malam.
Dalam penangkapan ini, polisi menyita senjata api yang diduga digunakan untuk mengancam Hendrik.
Reinhard Soplantila, Makassar, Sulawesi Selatan.